Kembali bersama kami di CNN Indonesia Business.
Sejumlah situs belanja online memanjakan para konsumen dengan diskon yang besar pada Hari Belanja Online Nasional atau Harbolnas.
Tingginya animo masyarakat pada hari belanja online ini membuat para pengusaha e-commerce mendapat keuntungan hingga 3 sampai 4 kali lipat dibandingkan hari biasa.
Rangkaian Hari Belanja Nasional yang dimulai 11 November 2018 dimanfaatkan operator toko online dengan memberi diskon untuk berbagai produk.
Mulai dari makanan, fashion, alat kecantikan, hingga elektronik.
Sejumlah situs belanja online pun berlomba membuat promo untuk memanfaatkan Harbolnas ini untuk menarik para pembeli.
Makanya tahun ini kita ada yang namanya Wonderland.
Wonderland itu seperti dunia virtual.
Di mana kalau mereka masuk ke dalam aplikasi Lazada atau website, klik lalu buka Wonderland-nya.
Di dalam tuh ada kayak kota virtual yang isinya adalah toko-toko daripada brand.
Masuk ke sana ada treasure box dan mereka bisa mengumpulkan voucher yang bisa dipakai nanti di pesta belanja yang sebentar lagi.
Pengecekan server hingga logistik pun dilakukan untuk mengantisipasi tingginya transaksi pembelian.
Apalagi pada momen Harbolnas,
Perusahaan e-commerce bisa memperoleh keuntungan 3 hingga 4 kali lipat dibandingkan hari biasa.
Sorry, 1.100 toko di seluruh Indonesia dan lebih dari 10 mall kolaborasi dengan blibli.com.
Dan kita juga dipercaya sama official brand di blibli.com dan mereka apa namanya membuat promonya cukup cukup bagus gitu untuk Harbolnas sekarang. Dan
Puncak pesta diskon Hari Belanja Nasional akan digelar pada 12 Desember 2018.
Diprediksi pada Harbolnas ini kenaikan penjualan situs belanja lebih tinggi dibandingkan Harbolnas 2017.
Saat data Nielsen mencatat penjualan menyentuh 4,7 triliun rupiah. Nova Nayantaka, Jakarta.